Lo gak penasaran apa persamaan lo sama bulan?
Kesamaan lo sama bulan itu.
Sama-sama jauh dan sulit buat gue gapai.
Tapi dengan lo bersinar aja, itu udah cukup buat gue.
Iya bener, kayaknya ini deh.
Nathannya mana ya?
Itu dia bukan sih?
Itu kayaknya mereka.
Iya, tuh, tuh, tuh, tuh.
Nah, bener deh.
Bang.
Lu, Nan.
Apaan?
Sini.
Salah orang.
Mending kita pergi aja.
Kasih pelajaran aja ke orang kayak gitu mah.
Nah, ini dia nih.
orang yang baru saja nabuk dua
Maaf mas, ada apaan ya?
Eh, kalian semua tuh udah bikin temen gue jatuh.
Bang, tadi kayaknya nggak sengaja deh. Iya.
Lah, nggak sengaja.
Lo lihat kan, secara jalan gede kayak gini.
Masih nabrak kita.
Hah? Oh, berani lo sama kita. Ye. Mantap. Nih, nih. Aja.
Jarot.
Ah, sial tuh anak.
Awas aja kalau ketemu.
bakal gue abisin ya
Lo di sini, hah?
Wah, lihat dong tuh.
Ani kuat kok, berani lu.
Kak Budi apa-apaan sih?
Enggak.
Tadi ada bau-bau gitu.
Alah, nyari kesempatan aja deh. Eh, enggak, gue gak nyari kesempatan. Juga. Aduh.
Diem, diem, diem. Macem-macem sama gua. Mah, ayo, mah.
Nah, ini dia nih.
Mau lari ke mana lo?
Ih, kakak kok nyalahin aku sih?
Eh, tuh, tuh, tuh.
Udah lama banget kita kekurung di sini.
Kasian mama gue pasti khawatir dan nyariin gue banget, Nat.
Harusnya gue gak ngajak lo ke sini.
Kita jadi kejebak di sini.
Juga bukan salah lo.
Gue tuh cuma khawatir soal mamah doang.
Lo deket banget ya sama mama lo.
Soalnya sejak dari kecil.
Gue sama mama itu udah kayak teman akrab.
Jadi apa pun yang gue alamin,
Apa pun yang terjadi sama gue.
Pasti gue selalu cerita sama mama.
Enak.
Nggak pernah bisa.
Ngerasain deket sama mama gue.
Beda sama Daniel.
Daniel itu kembaran gue.
Dia anaknya baik.
Dan selalu bisa bikin mama bangga.
Dan gak pernah.
Punya arti apa.
Apa pun buat mama.
Karena setiap anak itu.
Pasti sangat berarti.
Buat orang tuanya.
Kali yang baperan.
Barusan bikin hati gue tenang.
Buat obat penenang gue ya?
Nat, udah deh gak usah kebanyakan gombal.
Udah mendingan sekarang lo pikirin gimana caranya.
Supaya kita bisa keluar dari sini.
Aduh, ya ampun.
Lupa deh, nggak apa-apa.
Mendingan kita cepat-cepat pergi dari sini aja yuk.
Eh, kok cabut sih?
Terus kita cari Salma sama Natania gimana dong?
Si Nathan pernah bilang.
Kalau dia bakal bawa ceweknya ke sana.
Emangnya Salma udah jadi cewek Nathan ya?
Setau gue kan.
Salma itu cuma... Enggak.
Ya udah kita ke sana aja yuk sekarang yuk.
Lo gak penasaran?
Dan sulit buat gue gapai.

Dengan.
Lo bersinar aja.
Itu udah cukup buat gue.
Apaan?
Ada di sini? Kan ini udah tutup.
Ya iyalah, ini motornya.
Lah, orangnya mana?
Kok nggak kelihatan?
Mat, Mat, Sal, Mat.
Sama Adit deh. Woi! Afifah! Rahma! Itu mereka. Aduh, Salma. Lo gak apa-apa kan di atas sana? Kita khawatir banget. Iya, gue nggak. Ya jelas, nggak apa-apa. Salma kan samping gua terus dari tadi.
Justru gara-gara ada lo, gue tambah khawatir. Wah, Viva udah deh. Nat, lu ngapain di atas sana? Ntar masuk angin lo.
Pikir kita sengaja. Kita kunci di atas ini. Makanya lo naik buruan.
Terus gimana dong kita bantuin mereka? Tenang, tenang. Biar gua aja yang dobrak. Apa-apa?
Lu yang dobrak? Hah. Jangan, Dit. Jangan, jangan. Wih, so sweet banget sih. Khawatir sama gue.
Bukan. Gua kasihan sama itu pintu didobrak sama orang kayak lu.
Sih bercanda. Itu, mendingan mikirin deh gimana cara kita bantuin Salma sama Nathan.
Nah, kebetulan gua kenal sama penjaga ini gedung.
Aja gimana? Kenapa nggak dari tadi bilangnya? Yaudah, ayo temenin.
Saya nggak tahu kalau ada orang di sini.

bakal jauh sih
jaudah bayangin banget dong
Gue terus.
Tanggung jawab nganter dia pulang.
No, no, no, no. Kalau
Nanti bakalan gak balik selamanya.
Udah, Sal, mendingan balik aja.